Partai Demokrat menyesalkan opini tentang mobil dinas yang dipinjamkan Sekretariat Negara kepada Susilo Bambang Yudhoyono.
Demokrat meminta Sekretariat Negara segera mengklarifikasi isu mobil dinas tersebut supaya tidak memojokkan SBY.
Masalah mobil dinas dan lain sebagainya, saya kira Sekretariat Negara bisa menyelesaikannya dengan baik.
Dalam arti kata kalau Presiden Republik Indonesia, Presiden Jokowi punya masalah dengan mobilnya, harusnya ini tidak terjadi.
Karena ini menjadi urusan penuh, tanggung jawab penuh Sekretariat Negara.
Jadi untuk memperhatikan kebutuhan dan fasilitas Presiden Jokowi.
Kita bisa mengerti apa yang terjadi dengan pemerintahan Pak Jokowi, Republik Indonesia, artinya ya kondisi keuangan dan lain sebagainya.
Tetapi jangan kemudian menambah polemik-polemik baru. Ya, memang di tengah ramainya perbincangan tentang

Kita akan mencoba mengklarifikasinya pada hari ini, malam ini, dengan Wakil Ketua Umum Partai Demokrat, Roy Suryo.
Selamat malam, Bang Roy.
Ini rupanya cerita tentang Partai Demokrat, pejabat-pejabat Partai Demokrat dulu yang belum mengembalikan aset negara.
Ini diulang lagi nih sekarang menurut ya.
ini sebenarnya mobilnya sudah dikembalikan tapi sekarang
Sudah tadi siang.
Jadi ini kan mirip ya.
Artinya persoalan yang sebenarnya remeh temeh, persoalan yang sebenarnya timbul di administrasi kantor yang bersangkutan.
Yang update sore ini itu kan ada lagi cerita kalau dulu katanya mobil itu diberikan begitu saja tanpa ada surat menyurat.
Terus sekarang dikembalikan ada surat pencatatan.
Ya sudah, ya kalau memang itu yang terjadi kan sebenarnya membuka kita semuanya bahwa ayo kita perbaiki tata administrasi.
Jadi masalah administrasi yang digarisbawahi.
tapi yang muncul ke publik nama pak s b seolah olah meminjam tuh berapa tahun dua ribu empat belas dua ribu lima belas dua ribu enam belas
Itulah yang kita sesalkan.
Padahal kan undang-undangnya sudah lama sekali.
undang undang nomor tujuh tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh delapan
Tapi informasi yang terbaru begini, Mas Roy, saya potong dulu ya.
Karena gara gara polemik ini menjadi rame, kemudian siang tadi dikembalikan ya Mas Roy.
jawabannya setelah jadah berikutnya
Enggak, nanti nanti.
Mas Roy sudah gak sabar untuk mengklarifikasi.
Kami akan segera kembali mendengarkan jawaban lengkap dari Roy Suryo, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat setelah jeda berikut ini.

mas soe apa yang kamu inginkan

Informasi terbaru, mobil yang ramai diperbincangkan ini begitu yang disebut dipinjam oleh presiden ke-6 yang presiden sebelumnya.
Yang juga merupakan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Sekarang ini informasi sudah dikembalikan ke istana.
Ini karena rame polemik itu ya, Mas Roy.
Dan kalimat ini sebenarnya.
kurang pas kenapa kenapa kurang pas
Kurang setuju. Kenapa kurang pas?
Mungkin lebih tepat Pak SBY mengurusnya.
Iya, karena begini.
Karena sebenarnya hak untuk mendapatkan mobil itu sesuai.
Kata mengurus kok mau repot-repot Pak SBY mengurus mobil istana? Karena.
Karena kemudian ada keributan yang beliau sebagai seorang negarawan tidak nyaman lah.
Artinya gini, dulu pada tahun 2014 saya ada di situ juga.
Ya, artinya kan kita.
Proses penyerahan mobilnya.
Bukan, hari itu ya, ketika kemudian Pak SBY kita antarkan dari istana.
Kemudian kita ke Cikeas.
Ya, hari itu juga mobil itu diantarkan oleh istana ke Cikeas.
Mobil yang sempat digunakan oleh Pak SBY.
Artinya karena ada Undang-Undang Nomor 7 Tahun 78 di pasal 8 ayat 2.
Bahwa mantan presiden, di undang-undangnya disebutnya bekas presiden.
Kita lihat saja ya supaya lebih detail ya.
Karena kami sudah punya cuplikan dari peraturan perundangannya agar semua bisa membaca ya.
undang undang nomor tujuh tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh delapan
1978.
Ini ditandatangani tanggal 18 Desember tahun 78.
Dengan Mensesnegnya waktu itu Pak Sudarmono.
Oh, lengkap sekali ya Mas Roy.
Sekarang kita lihat pasal 8 ini bunyinya.
Ini seperti yang tercantum dalam undang-undang. Ini sebutannya.
Kepada bekas presiden dan bekas wakil presiden yang berhenti dengan hormat dari jabatannya.
Masing-masing. Dengan hormat ya gitu. Ya. Tidak.
Diberikan sebuah rumah kediaman yang layak dengan perlengkapannya.
Ini saya kasih catatan dulu.
SBY juga baru menikmati rumah ini beberapa bulan yang lalu.
Yang waktu pindahan itu.
pindahan rumah itu
rumahnya sempat di demo itu ya
Yang sempat ramai juga.
Katanya itu rumahnya 5.000 meter.
Padahal kan sebenarnya ada aturannya itu 2.500 meter.
Jangan-jangan nyambung diganggu soal begini ya? Diganggu.
Saya tidak tahu.
Saya tidak pernah suudzon.
Ya, kita khusnuzon saja.
Tapi mensinyalkan begitu kayaknya Mas Rey, enggak ya?
Oke, kita lihat yang B.
Disediakan sebuah Disediakan sebuah kendaraan milik negara dengan pengemudinya.
Dengan sopirnya ya begitu.
Kalau kita baca di penjelasannya.
Lebih lengkap.
Termasuk bahan bakarnya, termasuk perawatannya, servisnya.
ada begitu ya
Rumah ini juga termasuk bagaimana listrik, air, dan lain sebagainya.
Nah, jadi memang detail dari apa jenisnya itu yang belum ada.
Singkatnya ke apa namanya, negara punya kewajiban menyediakan kendaraan dengan pengemudinya.
Ya, dengan beberapa hal yang tadi dalam penjelasan.
Kenapa saya bilang detail, Mas Indra?
Karena rumah ini pun.
Dulu juga nggak jelas rumah untuk mantan presiden itu ukurannya berapa.
Ada yang luas sekali, ada yang dua kafling, ada yang di tengah kota.
Nah, akhirnya pada saat Pak SBY itu kemudian beliau juga membuat aturan penerus dari sini.
Itu diatur maksimal kalau di dalam kota itu 2.500 meter, di luar kota 3.500 meter.
Memang untuk mobil ini itu tidak ada di aturnya.
Jadi kalau sekarang istana juga menyampaikan syaratnya adalah Camry misalnya gitu.

2005 2007. Oh, yang lama.
Yang lama ya.
Mungkin itu menurut saya ini masalah administratif saja.
Tapi begini, Mas Roy.
Sekarang kan akhirnya ketika ada jawaban dari pihak Demokrat, di publik itu melihatnya pihak istana dengan statementnya.
Cuplikan dari pihak istana, siapakah yang dimaksud dengan pihak istana ini?
Pihak istana ini adalah Kepala Sekretariat Presiden RI Pak Darmansyah Jumala.
Pada Selasa 21 Maret 2017 kita ambil dari detik.com ya. Betul.
Ini kutipan langsung, mobil standby untuk RI 1 dan RI 2 ada 7.
Tapi kategori mobil presiden ada 8.
Baik, kita lihat selanjutnya.
Satu, ini masih dalam berita yang sama ya di Detikcom.
Satu dipinjamkan ke presiden terdahulu karena saat itu baru selesai serah terima jabatan.
Beliau masih butuh mobil.
Nah, ini kata-katanya beliau masih butuh mobil.
Jadi dipinjamkan oleh negara.
tidak ada yang salah
Itu saat itu memang Pak SBY meminjam, inisiatif meminjam.
Ataukah negara yang meminjamkan?
Kata-kata ini dipinjam loh.
Nah, saya kira kita nggak perlu mungkin kan ini kan satu apa ya, satu doorstop interview.
Yang kemungkinan kalau kita lihat dalam Undang-Undang Nomor 7 tadi, negara wajib menyediakan.
Jadi sama saja dengan misalnya kalau saya meminjamkan gadget ini ke Mas Indra, apakah saya meminjamkan atau Mas Indra yang pinjam?
Kita nggak usah berdebat di kata-kata yang remeh-temeh ini. Karena
Karena ini bisa supaya tahu.
Ini sama seperti.
Pakai dan tidak.
Jangan lari ke sana dong.
Jadi artinya sudahlah.
Ini artinya jangan lagi membenturkan.
Yang kasihan kan justru seolah olah ini dibenturkan kembali antara presiden yang kita hormati sekarang.
Kita cari yang membenturkan itu, Mas.
Makanya kita bahas dengan detail.
Publik sekarang melihat.
Ketika publik sekarang melihat.
Dari pihak istana menyatakan bahwa ada mobil yang dipinjam oleh Pak SBY.
Konteksnya kenapa ada mobil yang pinjam?
Karena mobil-mobil yang beberapa mobil yang lain tuh sempat mogok, rusak gitu kan.
Sebenarnya ada satu tapi dipinjam Pak SBY.
itu kesan yang muncul di masyarakat seperti itu
Itulah yang perlu kita.
Demokrat mengatakan melalui Mas Roy dan beberapa elit politik yang
Ada Pak Syarif, ada Bu Nur tadi.
Mengatakan bahwa negara itu belum menyediakan mobil buat Pak SBY sebagai mantan presiden.
Karena itu dulu dipinjamkan mobil itu.
ada ya memang clear itu ya
Diantarkan ke Cikeas.
Diantarkan ke Pak SBY.
Pak SBY ke di Cikeas.
Waktu itu belum ada rumah Kuningan.
Ada batas peminjamannya nggak waktu itu?
Saya terus terang tidak sampai detail, mungkin itu urusan Karumga lah.
Karena kalau memang tidak ada batas pinjaman, kemudian ada yang menyebut bahwa dipinjam belum balik.
Itu kan jadi memang sengaja.
jadi seolah olah aneh gitu ya
Jadi sudahlah, kita kenapa harus mencari persoalan yang remeh temeh gini dibalik persoalan besar gitu loh. Gitu.
Tapi kami juga tidak ingin ini menjadi liar.
Setelah mengetahui remeh temeh ini kita baru tahu ada motif apa sebenarnya statement itu keluar ataukah bagaimana, Mas Roy?
itu yang paling penting sebenarnya
Saya lebih baik gini lah.
Kalau kita lihat ke belakang kan bahwa pertemuan antara SBY dan Jokowi ini kan baru saja terjadi.
Dan itu kan bagus 2 minggu yang lalu.
Saya juga ada di sana mengerti dengan sangat baik kenapa ini terjadi.
Dan saya juga kenal betul sebenarnya Pak Damarsa Jumala itu kan dulu kan duta besar Indonesia ketika di Polandia.
Dan statement tadi yang tadi sore itu kan juga berbunyi ketika kemudian jadi rame.
banyak banget pertanyaan
Mas, katanya dulu peminjamannya nggak pakai surat gitu ya.
Saya sih khusnuzon saja.
Mungkin suratnya belum ketemu atau kan.
Tapi pakai surat?
Ya itu sih urusan administratif lah, Mas.
gak terlalu penting ya
Gak terlalu penting lah.
Mobil itu sudah balik dan memang negara memang harus menyediakan sesuai dengan amanah undang-undang.
Gitu. Dan ketika kemudian.
Sekarang dikembalikan sudah dapat mobilnya belum?
Negara itu? Belum.
Tentu saja Berarti mengembalikannya ini gara-gara rame di polemik sehingga Pak SBY mungkin merasa ya dalam tanda kutip mungkin agak.
Gini gini, ceritanya begini.
Jadi saya pun sebenarnya kaget juga karena saya jarang sekali melihat Pak SBY menggunakan mobil S600 Guard itu.
Nah, kalau nggak pernah dipakai kenapa harus dipinjam? Kenapa harus maksudnya ditetapkan dikembalikan sejak awal?
Agak sering trouble mobil itu.
Dan makanya kan Pak SBY juga semalam menjelaskan secara internal.
Mobil itu beliau pakai terakhir saja September 2006.
Sudah cukup lama ya.
Sudah cukup lama.
Dan memang mau dikembalikan, tapi ada trouble.
Trouble, sering.
Mobil itu kan sangat sangat detail.
Contohnya misalnya, saya juga tidak menduga-duga.
Tapi mungkin kasus di Mempawah itu mungkin sebenarnya sepele.
Saya kebetulan hobi Mercy ya.
Kalau kelas-kelas semacam itu, apalagi kelas superior, S itu superior, itu harus teknisinya harus sangat detail, misalnya harus membawa diagnostik ke mana-mana.
Kalau misalnya di sana katakanlah oktan saja.
Bahan bakarnya tidak sesuai.
Iya, dia harusnya misalnya Pertamax Turbo.
Mungkin di Kalimantan Barat di Mempawah adanya Pertamax biasa, oktan 92.
Itu harus disetting supaya tidak ngempos.
Nah, hal kayak gitu yang sebenarnya terjadi.
Nah, artinya ketika kemudian ada trouble.
Jarang dipakai sama Pak SBY.
jarang dipakai sama pak s b
Pak SBY lebih suka pakai kendaraan pribadinya.
Kenapa nggak dikembalikan aja?
Kalau dikembalikan dalam kondisi trouble kan nggak bagus juga.
Ya kan gitu.
Jadi artinya lagi di proses pengembalian.
Ya, 2 minggu yang lalu itu mau dikembalikan.
Lah kok justru ketika diurus sama dan Paspampres Grup D yang melayani beliau.
Kok malah jadi persoalan ini mencuat gitu loh.
Tahu gitu kan misalnya dulu dulu kembalikan.
Plus gitu aja kan malah.
Tapi kan memang soal masalah rusak nggak rusak.
Itu kan memang kewajiban negara yang merawatnya kan?
Kenapa harus sungkan mengembalikan?
Pak, ini mobil yang belum bisa nyediain mobil buat mantan presiden.
Sesuai undang-undang, kenapa nggak dikembalikan aja?
Apa pun bisa terjadi sekarang, Mas Indra.
Saya juga tidak tahu kenapa persoalan.
Polisinya sering datang ke Cikeas nggak ngecek itu kan?
Maksudnya teknisi yang disediakan negara.
Bukan urusannya, bukan levelnya Pak SBY lah gitu.
level kita juga gak ngurusin kayak gitu
tapi sekarang di singgung masalah yang namanya
Nah, makanya itu.
Jadi makanya kami ingin meluruskan beginilah ya.
Jangan urusan ini membuat kemudian presiden kita sekarang Pak Jokowi itu juga terganggu.
Atau ada yang mengganggunya.
Ya, saya benar-benar ingin menjaga marwah presiden kita.
Dan menjaga marwah presiden ke-6.
Kira-kira yang mengganggu siapa ini?
Mungkin ada orang yang mungkin ya.
Oh ya tidak suka rukun.
Tapi sudahlah, yang penting mobilnya sudah balik.
Dan kemudian kalau Pak SBY nanti mau diberikan oleh negara apa?
Misalnya katakanlah Kemri tahun 2005 2007 ya.
Biarkanlah rakyat menilai.
Seberapa besar atau seberapa.
Tapi sebenarnya ini mengganggu PSB tidak sih ketika ada statement bahwa.
Mobil yang satu mobil masih dipinjam presiden terdahulu.
Itu maksudnya sangat menyerang ke.
Ibaratnya seperti gadget tadi, Mas.
Kalau misalnya sebenarnya Mas Indra nggak mau pakai.
Tapi sebenarnya ada hak untuk pakai.
Terus kemudian saya pinjemi.
Tapi kemudian saya ngungkit.
Mas Indra yang pinjem.
Loh kan, loh enak aja Mas Ray kan yang minjemin.
maksudnya tersinggung dengan pak sbi kan
Nah kalau tersinggung berarti kan menjadi urusan penting sekarang ini.
Tetapi artinya beliau selaku seorang negarawan.
Kalaupun ada hal-hal yang mungkin tidak pas.
Ya makanya kan menurut.
Kalau enggak, mungkin enggak akan secepat ini prosesnya gitu loh.
Jadi sekali lagi.
Karena kan kalau dilihat kan tidak hanya berdiri sendiri nih soal mobil.
Tapi soal rumah sebelumnya juga kan.
Tadi disinggung bahwa sempat diramein luasan tanah.
luasannya katanya lima ribu meter
Meter. Itu merasa nggak perlu Partai Demokrat mencari tahu siapa yang membentur-benturkan Pak SBY dengan presiden sekarang.
Negara ini punya urusan yang lebih besar.
Kita sudah berusia 71 tahun.
Jadi diabaikan aja ya.
Walaupun menyinggung ya.
Waktu itu harta beliau dikatakan 9 triliun.
Rumahnya 5.000 meter.
Padahal hanya 2.500 saja kurang.
Itu harus diklarifikasi.
Tapi untuk mencari misalnya sampai mengulik-ulik.
Sampai oh nanti siapa?
Saya kira nggak usah.
Kayaknya naga-naganya Partai Demokrat akan bisa bales polemik ini dengan begitu ya?
Akan setelah mobil dikembalikan, mana nih kewajiban negara?
Kita nggak perlu balas-balasan lah.
Itu tidak bagus untuk republik ini.
Tapi intinya gini.
Jadi Pak SBY tidak akan menagih mobil yang harusnya disediakan.
Menurut saya kalau kemudian jawabannya sudah jelas.
Ya kalau dari negara yang diberikanlah Toyota Camry tahun 2005 atau 2007.
Ya terserah penilaian masyarakat saja lah.
Apakah presiden mantan presiden yang 10 tahun sudah membuat republik ini katakanlah bangkit seperti ini.
Kemudian diberikan Camry usianya juga malah lebih dari 10 tahun.
Berarti nggak nerima ini berarti ya?
Saya tidak tahu karena saya bukan Pak SBY.
Partai Demokrat yang Pak SBY sebagai ketua umum merasa tersinggung nggak dengan itu diberikan? Ya mungkin
Saya lebih baik tidak menjawab saja.
Tapi artinya mungkin bisa nanti insya Allah negara ini bisa lebih baik lagi.
Maksudnya itu biar clear di depan.
Terima enggak gitu.
Biar menata lebih baik lagi.
Makanya kan kemarin dalam pertemuan Pak SB dengan Pak Jokowi.
Kan nanti misalnya ada presidential club ya Mas Indra.
Itu kan persoalan persoalan gini kan nggak ada.
Cukup selesai di
Eh bro, anu apa Camry-nya terlalu tua dong.
Oh iya nanti kita kasih Crown Majesta lah.
Misalnya kayak gitu kan selesai.
Nggak usah remeh temeh gini lah.
Ada yang menilai begini, Mas Roy.
Bahwa rame-rame ini diduga sebenarnya pihak istana mau mensinyalkan mau beli mobil kepresiden yang baru.
Sebenarnya kan sudah ada.
Jadi kalau kita klik.
Kalau kita klik berita pada saat lima.
terus tujuannya apa kira kira kalau sudah ada limauan
Mau nambah lagi begitu?
Saya tidak tahu ya.
Anda setuju nggak kalau kemudian memang mobil kepresidenan harus di upgrade lagi?
Selaku warga negara Indonesia, saya setuju bahwa presiden kita harus diberikan marwah yang baik.
Sama seperti ketika Pak SBY waktu itu pengadaan mobil.
Karena mobilnya kalau kita klik berita tahun 2005.
Juga sebenarnya ada peristiwa kayak gini.
Presiden mobilnya entah ke mana gitu kan.
Jadi cerita-cerita seperti ini bukan cerita baru. Ya.
Waktu itu juga ada.
Jadi kan ini kan sudah batch keempat.
Dulu ketika zaman Bung Karno.
Dulu kan juga ada beberapa mobil.
Mobil waktu itu dilelang.
Kami ikut merawat selaku anggota PPMKI.
Terus setelah itu zaman Pak Harto, mobilnya jenis S.
Karena itu eagle.
Waktu itu juga sempat dilelang.
Nah, yang nggak jelas adalah ketika kemudian berikutnya.
Yang tipenya tipe yang digunakan sama dengan APEC atau KTT.
Terus ganti lagi yang sekarang.
Nah, mungkin kalau yang sekarang ini.
Ya mungkin nanti moga-moga bisa clear lebih baik.
Tapi Anda setuju ya kalau misalnya istana.
Untuk marwah presiden kita kenapa tidak?
Cuma caranya jangan pakai menarik.
Toh juga kalau kita lihat juga.
Pada saat penerimaan 50 tahun konferensi Asia Afrika.
Pak Jokowi juga sudah naik S600 yang Pullman.
Long version itu versi panjang.
Itu sudah ada satu.
Jadi sebenarnya mobilnya bukan hanya.
10 ya. Artinya 8 yang seri S600 Guard.
Satu tipe S600 long versi atau Pullman.
Jadi banyak sebenarnya ya.
Jadi sebenarnya kan hanya masalah satu mobil aja kok.
Jadi ribut gitu.
Nah, berarti kan itu menjadi masalah penting.
Negeri ini masih punya pikiran lebih panjang lah.
Soal semen lah.
Soal apalah.
Itu masih ada lah. Semen ya. Iya, bukan.
Bukan hanya soal ini.
Kita masih punya masalah panjang yang nanti mau dibahas.
Tentang RUU KPK itu juga bagus itu.
Oke kalau gitu Mas Ray.
Tapi intinya clear masalah ini ya sudah.
Insya Allah clear.
Dan kita ginilah ya.
Sebaiknya tidak kita benturkan lagi.
Untuk pihak-pihak yang mungkin menari di atas gendang.
Sebaiknya tidaklah.
Kita jaga marwah semua presiden kita.
Termasuk juga Pak SBY, Ibu Mega, Pak Habibie.
Dan juga almarhum Gus Dur.
Juga almarhum Bung Karno.
Oke, jangan hal hal gini diungkit ungkit lagi menjadi masalah yang.
Urusan remeh temeh.
Bagus lah. Kita masih.
oke wakil ketua pemimpin partai demokrat mas fawzi surga terima kasih
Telah memberikan klarifikasi pada malam ini.